Museum yang terletak di Dam Square ini memang bukan yang pertama.
Dari puluhan museum Ripley's yang telah tersebar di berbagai negara,
Ini justru menjadi yang termuda karena baru mulai dibuka pada 2016.
Nah, ini dia nih salah satu atraksi yang bisa Anda temukan di museum ini.
Patung lilin Robert Wadlow.
Pria yang sampai saat ini masih dikukuhkan sebagai pria tertinggi di dunia.
Dan tunggu sebentar.
Patung ini bisa berdiri loh.
Wow, tingginya 2 kali lipat dari tinggi saya.
Memasuki lobi utama, Anda akan langsung disambut berbagai koleksi tanpa harus membeli tiket.
Selain patung Robert Wadlow setinggi 2,72 meter ini,
Anda bisa melihat mobil terkecil di dunia.
Kaleng minum bersoda yang disusun.
Hingga replika mobil sport Bugatti Veyron yang dibuat dari kayu jati.
Dan mobil ini adalah hasil karya pengrajin asal Indonesia.
That we have here are actually collected by Robert Ripley himself, but also nowadays we still every day travel around the world and like purchase new attractions here as well. Jika ingin melihat koleksi lain yang berjumlah lebih dari 500 buah,
Anda harus merogoh kocek mulai 16,95 euro untuk anak-anak.
Dan 22,95 euro untuk orang dewasa.
Beranjak ke lantai 1, Anda akan disuguhi koleksi yang mulai membuat bulu kuduk merinding.
Seperti yang satu ini.
Koleksi dari tradisi menciutkan kepala musuh yang dilakukan suku Jivaro di Ekuador.
Dan yang sedang Anda lihat ini adalah kepala asli.
Belum puas, masih banyak koleksi menyeramkan lain yang juga jadi favorit pengunjung.
Perhaps the scary section, not for the child.
But I think.

Kalau tak cukup nyali, Anda bisa melewati bagian ini dan bisa mencoba hal yang lebih seru.
Terowongan ini mungkin terlihat biasa.
Namun jika Anda melewatinya, dijamin membuat Anda hanyut dalam ilusi hingga berjalan sempoyongan.
Bagaimana? Siap menikmati atraksi-atraksi unik sekaligus aneh di museum ini?
Dian Ekawati, Amsterdam.